Kita awali CNN Indonesia News Hour hari ini dari informasi terkait Surabaya yang mulai melonggarkan hajatan.
Melalui asesmen yang dilakukan Satgas COVID-19,
Warga dan juga perhotelan ini juga menjadi bisa menjalankan hajatan dengan protokol kesehatan.
Pagi ini 154 kelurahan di 31 kecamatan Kota Surabaya sudah masuk zona hijau.
Namun secara aglomerasi, PPKM Surabaya masih level 3.
Meski demikian, pesta pernikahan ataupun hajatan yang menghadirkan massa sudah dilonggarkan.
Di Kecamatan Tegalsari, Kota Surabaya, sejak pelonggaran sudah ada 9 kegiatan hajatan yang mengajukan asesmen.